Belakangan ini perusahaan modal ventura sering disebut terkait kedua putra Presiden.
Jokowi, Gibran, dan Kaesang yang dilaporkan ke KPK oleh dosen Universitas Negeri Jakarta, Ubedilah.
Badrut. Gibran dan Kaesang dilaporkan atas dugaan relasi bisnis yang menjurus pada tindak pidana.
Korupsi dan atau tindak pidana pencucian uang setelah bekerja sama dengan anak petinggi sebuah
Perusahaan yang menghasilkan perusahaan baru dan langsung mendapat suntikan modal ventura dari.
Perusahaan modal ventura yang disebut memiliki relasi dengan perusahaan tersebut. Menurut pelapor,
Relasi kedua pihak memiliki hubungan dengan keputusan pemangkasan kewajiban bayar ganti.
Rugi kebakaran hutan oleh anak perusahaan tersebut dari 7,9 triliun rupiah menjadi hanya 78 miliar.
Rupiah. Direktur Center of Economic and Law Studies Bima Yudhistira menjelaskan, modal ventura
Investasi pembiayaan dengan cara penyertaan modal ke suatu perusahaan baru yang ingin. Produknya apakah memang produknya layak untuk didanai.
Berekspansi dan membutuhkan modal. Perusahaan yang akan menerima modal ventura harus menyiapkan
Bisnis plan dan sebagai gantinya pemberi modal akan mendapatkan saham di perusahaan yang dibiayai. Nah, di dalam due diligence atau pencitraan ini merupakan proses yang sangat penting.
Jadi setelah bertemu dengan calon modal ventura, di situ ada proses pitching atau melakukan gambaran.
Ide besarnya, terjadi negosiasi, baru diakhiri dengan proses due diligence atau uji kelayakan.
Apakah memang dari informasi yang tersedia, perusahaan tersebut memang layak untuk dibiayai. Bima.
Menambahkan, bila di kemudian hari dana modal ventura yang diberikan berasal dari sumber ilegal, maka secara
Hukum, perjanjian pembiayaan modal ventura bisa dibatalkan. Konsekuensi yang berikutnya memang.
Ini langsung masuk kepada ranah hukum, dan hukumnya adalah hukum pidana karena sudah masuk dalam tahap.
Pada pencucian uang. Jadi ini salah satu cara ya bagaimana oknum modal ventura itu.
Mereka seakan-akan.
Membiayai satu perusahaan.
Tapi perusahaan tersebut sebenarnya
Secara prospek bisnis itu.
Tidak menarik. Secara market.
Tidak berkembang. Dan secara
Profitabilitas ke depannya.
Itu juga diragukan, tapi
Masih dibiayai dengan jumlah.
Nailul Huda menjelaskan, modal.
Ventura merupakan perusahaan pembiayaan.
Yang telah diatur Otoritas Jasa Keuangan.
Atau OJK yang diperuntukkan.
Bagi perusahaan yang dinilai berpotensi.
Ke depannya. Menurut Huda,
Pendanaan modal ventura tak dapat. Untuk bisa
Lepas dari faktor kedekatan orang tertentu. Waktu kayak mungkin.
Sehingga rawan dimanfaatkan.
Untuk melakukan tindak pidana.
Pencucian uang. Ada juga yang.
Memang pendanaan ini.
Kerap dikaitkan dengan kedekatan.
Dengan orang tertentu. Nah, ini yang
Harus dihindari bahwa modal ventura.
Model Ventura yang ini.
Itu rawan untuk.
Terjadi tindak pidana pencucian.
Uang gitu ataupun.
Tindakan kriminal yang berhubungan.
Dengan keuangan lainnya. Biasanya.
Pendanaan modal ventura karena faktor
Kedekatan pemberi modal dan penerima modal.
Tak akan bertahan lama bila.
Perusahaan yang dibiayai tidak memiliki potensi.
Untuk berkembang. Bila pendanaan.
Modal Ventura diberikan dalam jumlah
Fantastis pada sebuah perusahaan yang
Dinilai kurang menjanjikan, maka.
Hal tersebut patut dipertanyakan oleh
Tika Beremau, Devi Fitriani, Jakarta.